Warga negara Indonesia yang saat ini sedang bepergian ke luar negeri.
Diharapkan untuk segera kembali ke Indonesia sebelum mengalami kesulitan penerbangan lebih jauh lagi.
Setiap negara mengambil langkah restriction of movement person, salah satunya Indonesia.
Yaitu dengan kebijakan perlintasan Indonesia.
Apakah dengan kebijakan perlintasan Indonesia, warga negara asing tidak boleh masuk ke Indonesia?
Bagi seluruh warga negara asing yang ingin masuk ke Indonesia,
Masih harus mengajukan visa ke perwakilan Republik Indonesia di negara setempat.
Dengan menyertakan sertifikat kesehatan dan surat keterangan bersedia dikarantina selama 14 hari.
Surat kesehatan tersebut harus menunjukkan fit to travel.
Tidak menunjukkan gejala infeksi pernafasan.
Dan tidak menunjukkan gejala-gejala COVID-19.
Dan surat tersebut harus dikeluarkan oleh otoritas kesehatan setempat.
Maksimal 7 hari sebelum check-in ke Indonesia dan masih berlaku saat meninggalkan Indonesia.
Kalau gitu, apakah seluruh warga negara asing atau seluruh warga negara Indonesia yang tiba di Indonesia harus dikarantina?
tentu tidak semua hanya wna dan wni yang memiliki gejala covid sembilan belas yang dirujuk ke rumah sakit rujukan pemerintah

Bila positif, maka biaya perawatan ditanggung oleh Kementerian Kesehatan.
Dan WNA dan WNI yang dinyatakan sehat, Anda hanya perlu melakukan self quarantine atau karantina mandiri selama 14 hari.
Terus nasib warga negara asing yang tidak bisa kembali ke negaranya karena lockdown gimana?
Mereka harus segera ke kantor imigrasi terdekat.
Mengurus permohonan izin tinggal keadaan terpaksa.
Dan harus berkomunikasi dengan kedutaan besar masing-masing di Indonesia.
Lalu, apakah seluruh warga negara asing masih bisa kembali ke negaranya masing-masing?
Jawabannya tentu bisa.
Selama negara tersebut tidak memberlakukan kebijakan lockdown.
Masih ada ketersediaan penerbangan.
Dan jangan lupa terus menghubungi kantor perwakilan negara.
Setempat. Sebaliknya, WNI yang sampai di Indonesia sesampainya di bandara
Harus mengikuti protokol kesehatan yang diwajibkan oleh petugas bandara.
Sementara bagi WNI yang memiliki kepentingan bekerja dan kuliah,
Masih bisa melakukan perjalanan ke luar negeri.
Dengan memperhatikan resiko negara tersebut.
Kebijakan yang diambil oleh negara tersebut.
Dan tentunya ketersediaan penerbangan pada saat itu.
Hingga saat ini memang beberapa negara sudah melakukan kebijakan lockdown.
Untuk semua WNI, baik BMI maupun pelajar Indonesia di luar negeri,
Ingat selalu, tetap tenang, jagalah kebersihan dan kesehatan.
Ikuti, taati kebijakan negara tersebut.
Dan jangan lupa terus menjalin komunikasi dengan perwakilan Republik Indonesia di negara setempat.
Vina Nabilah, Windri Hawati, Jakarta.